Membahagiakan ibu. Apa pun caranya. Dan aku minta maaf sama ibu.
Ibu bahagia. Aku sayang sama.
Ibu juga sayang kamu. Mama cuma butuh waktu. Dan kamu cuma butuh kesabaran. Percaya sama aku, Andre. Andre. Kamu kembali ya buat Mama ya. Kamu kembali buat Mama. Mama peluk aku lagi. Iya. Mama bodoh, Andre. Mama bodoh sekali. Mama nggak boleh nyalahin kamu.
Mama juga nggak peduli sebenarnya.
Orang tua kandung kamu itu siapa bagi Mama? Bagi Mama.
Ya udah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Satria. Iya. Ya udah, kamu tunggu di mobil aja. Kamu iseng banget sih. Gimana, Wi? Kamu suka?
Sama bonekanya? Iya, suka. Lucu. Kelinci. Syukurlah. Tapi Sat,
Ke sini sih? Kamu nggak takut ya kalau nanti ada masalah lagi sama Bos Josh? Aku nggak peduli, Wi.
Kamu udah pulang kerja kan, Wi?
Kamu mau nggak temenin aku makan siang?
Ada yang mau aku omongin sama kamu.
Aku lagi ada masalah, Wi.
Ntar kamu serimpet lagi.
Ntar aja deh.
Ini beneran kamu, Sita?
Kamu boleh anggap ini sebagai mimpi atau hayalan atau apa aja.
Tapi yang jelas, aku di sini mau pamit sama kamu.
Tolong kamu jangan tinggalin aku.
Kamu di sini aja ya, kamu jangan tinggalin aku.
Andre, semua yang telah terjadi udah digariskan sama Allah.

Bisa menerima aja.
Aku minta maaf udah meninggalkan kamu begitu cepat.
Dan aku nggak bisa nempati janji aku untuk hidup selamanya sama kamu sebagai istri kamu.
Tapi aku ingin berterima kasih sama kamu.
Karena selama aku hidup, kamu telah membuat aku menjadi wanita yang paling bahagia sedunia.

Tapi
Tolong kamu jangan tinggalin aku ya.
Di saat kamu pergi, aku kehilangan sebagian diri aku.
Dan sekarang aku mohon sama kamu, kamu di sini aja.
Kamu jangan ke mana-mana.
Jangan bilang kalau kamu itu akan pergi dari aku.
Andre yang aku kenal bukan Andre yang ini.
Bukan Andre yang lemah.
Kamu jangan bikin aku kecewa.
Kamu harus bangkit, Andre.
Kamu harus terus menjalani hidup kamu tanpa aku.
Sekarang aku bisa pergi dengan tenang.
Selamat tinggal, Andre.
Sampai kita bertemu lagi.